Kamu di rumah?
Enggak, lagi di kafe.
Dari tempat pengiriman paket.
Jadi, mau jemput?
Ada Kang Mus. Gak enak kalau saya pergi buat jemput kamu.
Terus balik lagi.
Yaudah, gak apa-apa.
Nanti aku minta jemput cowok lain.
Cuma mau tahu aja.
Gimana soal kerjaan yang kamu bilang di telpon?
Kita kerja buat Bang Edi.
Bang Edi yang tanggung jawab urusan keamanan.
Keamanan orang-orang yang berbisnis di daerah sini.
Mulai dari pedagang kaki lima.
Termasuk orang yang berbisnis dengan cara membuka kantor atau usaha di rumah.
Pokoknya yang bermasalah.
Yang dagang di tempat terlarang.
Atau yang usaha.
Tapi izinnya nggak benar.
Atau nggak ada sama sekali.
Yang tadi kamu bilang di telpon?
Maaf, boleh tahu gajinya berapa?
Gak ada gaji.
Kita narikin uang dari orang.
Nanti ada bagian buat kita.
Kita bagi rata.
Gak ada kontrak.
Gak ada jaminan apa-apa.
Resiko kerjaan ditanggung sendiri.
Amir mau kasih pinjam angkotnya.
Sekarang lagi narik.
Besok dia datangnya sama saya pagi.
Pamit dulu sama Kang Mus.
Gimana saya sama Yayat kerja?
Siapa aja yang harus kita tagih?
Aku Mira, sepupu.
Cuma lupa namanya aja.
Silakan, Teh.
Kamu udah lama kerja di sini?
Menu andalannya apa?
Sayur tahu sama telur dadar.
Kamu di rumah?
Enggak, lagi di kafe.
Dari tempat pengiriman paket, mampir, lapar.
Jadi, mau jemput?
Mus. Gak enak kalau saya pergi buat jemput kamu.
Terus balik lagi.
Yaudah, gak apa-apa.
Nanti aku minta jemput cowok lain.
Cuma mau tahu aja.
Yaudah, aku mau makan dulu.
Iya, terima kasih.
Mamang lapar, sudah waktunya makan siang.
Saya sudah, berapa?
Tadi lauknya apa aja?
Ayam, tempe, tahu.
Ini pas ya.
Om, tinggal di daerah sini?
Enggak, cuma kerja di daerah sini.
Tahu Jalan Kenangan?
Kang, tahu Jalan Kenangan nggak?
Berarti masih pengangguran.
Maaf kalau pertanyaannya sensitif.
Gak apa-apa, nanti saya cari sendiri aja.
Saya makan sudah. Berapa?
Misalnya aku buka usaha kayak gini.
Kalau nggak ada Kang Mus.
Saya cari alasan lain.
Seperti kamu bilang, saya harus jaga jarak aman.
Kalau kamu udah punya istri sama anak.
Dia nggak pernah nanya.
Tadi dua kali saya telepon, nggak diangkat.
Bukan nasi padang.
Tadi Mawar makan di warung nasi biasa.
Terus kalian aja Mawar beliin makan siang buat Mamang di sana.
Nggak apa-apa, nggak usah sedih.
Mawar kelihatan lagi sedih.
Tapi bukan gara-gara nasi.
Sahpitra. Iya, Kang.
Masalah apa lagi?
Kang Firman Sahpitra mau ikut bertani sama Kang Murad, tapi nggak mau macul.
Maunya jadi mandor aja.
Alasannya karena Kang Firman Sahpitra sudah tua sama banyak penyakitnya.
Jantung, paru-paru, lambung sama ginjal.
Murad nggak mau kalau Firman Sahpitra cuma mau jadi mandor aja.
Kalau saya di posisi Murad, saya juga gitu.
Terus sekarang Firman Sahpitra ada kesibukan apa?
Orang yang dulunya aktif, kerja, begitu tua, nggak ada kesibukan, biasanya gampang sakit.
Kamu urus dia, jangan sampai si Pipit.
Firman Sahpitra, kamu urus.
Supaya dia punya kegiatan.
Terus si arsitek yang mau datang jadi?